Kalau dibilangin yang bener aja, merengut aja, kayak duit rame modelnya.
Tahu ngeyel nih udah tua juga.
Jangan sok ujon, Dudar. Kita kan punya tugas masing-masing.
Mal, ente yakin mau nagih uangnya Haji Sulam sama si Kardun?
Gue bukannya kagak yakin, Tar.
Tapi gue takut.
Bisa-bisa ntar malah kita dipukulin sama si Kardun.
Iya, aneh juga gitu.
Mendingan inti pinjam uang aja dulu sama Haji Sulam.
Bilang aja buat biaya rumah sakit anak ente.
nah yang mana
belisalandi nah yang mana
Neng, Neng, bangun, Neng.
Astagfirullahaladzim.
Gue takut keracunan.
Ih, keracunan tuh rasaan lo. Yayang,
Jangan muntah, jangan muntah. Justru ini belum muntah. Mau gua muntahin. Aduh, gua kagak.
Mau mati keracunan kagak level banget. Bukan lu, goblok. Dibantuin juga. Umi sini dulu ya, abang mau bantuin dulu.
Nggak usah ditolongin. Dia kan udah banyak yang nolongin. Tapi kasihan Umi, anak-anak tuh, Umi.
Biarin aja itu urusannya si Sulam. Si Sulam yang bertanggung jawab.
Yakin nih balak dari Allah. Rasain lu.
Iya, karena dia tuh orangnya kan seneng dipuja-puja, apa yang mau pamer.
Iya. Seakan-akan dia berharap warga pada memuji dia. Begitu, makanya jadi begitu.
Abah masih nggak ngerti nih maksud Umi.
Dah elah, Abah. Udah deh begini aja, Abah pokoknya nggak usah ikutan, titik. Nah ntar nih kalau sampai ada yang mati, biarin si Sulam memang emak yang masuk penjara. Gitu Mas Umi. Kalau gitu.

Oke. Apalagi lihat muka dia. Lihat muka gue biar.
Aduh, kagak.
Aduh, muka lu jelek banget dah.
Tambah pengen muntah.
Ini bagaimana Bang Mahmud?
Kalian, biarin aja.
Telepon ambulans segera ya.
Iya, Pak, di sini karena musibah, Pak.
Ini pada keracunan semua di sini anak-anak kecil.
Tolong, tolong antar 5 ambulans ke sini ke Jalan Mandiri.
Iya, nanti tanya aja warung bubur Haji Sulam.
Polisi, biar polisi bisa mengatur, mengecek semua makanan yang ada di sini ya.
Umi punya ide, Bah.
Supaya kita bebas dari sanksinya si Sulam.
Tapi gimana caranya, Mi?
Kita pantau keadaan dari sini nih, Bah.
Kalau perlu, Bah, kita laporan sama polisi.
Nah, biar si Sulam tuh ditangkep ame polisi, ame si emak berdua.
Karena dia ngeracunin makanan.
bu tenang bu
Ah.
dar lu lihat
Haji Muhyiddin sama bininya bukannya dia nolongin.
Orang dia ngeliatin.
Gak ada kemanusiaan itu orang.
Iya tuh, Bar.
Ini jangan-jangan mereka kali ini, Bar.
Kemanusiaan.
Apa masih ngejedok di sini aja?
Bukan bantuin orang yang lagi kesusahan di sono.
Tahu nih, udah diangkat jadi security juga.
Malah ngendon ngumpet di samping mobil lagi.
Kita ini lagi pantau dari sini tuh keadaan.
Takutnya kalau semuanya pada nolong.
Dimanfaatin sama orang luar.
Sembari ngetawain dalam hati dirinya kan?
Kalau dibilangin yang bener aja, merengut aja.
Kayak duit rame modelnya.
Tahu ngeyel nih udah tua juga.
Jangan sok ujon, Dudar.
Diem lo, gue selepet lo.
Yakin mau nagih uangnya Haji Sulam sama si Kardun?
Gue bukannya kagak yakin, Tar.
Tapi gue takut.
Bisa-bisa ntar malah kita dipukulin sama si Kardun.
Iya, aneh juga gitu.
Mendingan inti pinjam uang aja dulu sama Haji Sulam.
Bilang aja buat biaya rumah sakit anak ente.
Kalau kita ini udah nagih ke rumahnya si Kardun.
Kardunnya kagak punya duit.
Eh, malah kita mau dihajar.
Kita pun belum nagih sama sekali ke si Kardun.
Bohong buat kebaikan kagak apa-apa.
Daripada ente kena hajar sama si Kardun mau.
Lagian ane yakin.
Si Sulam itu orangnya baik.
Semua orang juga tahu.
Kalau orang nih minta tolong sama Haji Sulam.
Ah, itu mah bohongnya kebanyakan.
Habis gimana dong? Mau anak ente disandra di rumah sakit?
Hukuman buat kita yang sering memfitnah.
Kan belum ditentuin sama Haji Sulam.
Kan malah enak, kita belum dapat hukuman dari Haji Sulam.
Enak pala lu bau menyan.
Kalau kita sampai ketahuan bohong lagi.
Dobel kita hukumannya.
Iya juga sih.
Terus gimana dong?
yaudah yuk cepet cepet lah
Eh, ntar dulu, Mal.
Ente jangan asal ketok, Mal.
Ente bayangin dulu.
Begitu ente ketok, itu pintu dibuka.
Kardun bawa palang pintu.
Mampus deh kita berdua.
Ah, lu kebanyakan ngebayangin sih.
Mahal.
Gak usah deh, gak usah ditagih.
Kita balik aja deh.
Gua kudu tagih sama si Kardun.
Ini demi anak gue.
Gua kudu tagih tuh si Kardun.
Pengecut lu.
Ini ngapain balik? Takut kan?
Enggak, gue kagak takut.
Ngapain yang dibalik ke sini?
Bukan nungguin Kardun depan pintu.
Kalau sampai terjadi apa apa.
masa abadi mulut gua